Bener-bener aneh ya.
Model yang lagi naik daun.
Kok mau-maunya ngelepasin pekerjaan?
Buat jadi cleaning service rumah sakit kayak gini.
Ya nggak apa-apa lah, Sus.
Hitung-hitung kan saya sekalian kerja.
Sekalian juga bisa jagain Mbak Dewi.
Kesian Mbak Dewi sendirian terus.
Gak ada yang nengokin dia.
Terus juga gak ada yang jagain dia.
Ya, siapa tahu dengan saya kerja di sini,
Mbak Dewi nggak ngerasa kesepian.
Oh, ya sudah.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Mas.
Ayo dimakan dong, Ndre.
Iya.
Iya, abis, Tante.
Andre habisin makanannya.
Iya, Andre yang makan.
Ah, hebat kamu.
Tante aja nggak bisa bujuk dia.
Semua jadi beres karena kamu di rumah ini.
Makasih atas kehadiran kamu.
Saya ke dapur dulu ya, Tante. Ya.
Ông.
Wah.
Sekarang tahu ini.
Mama Dewi ini orang yang paling cantik, paling baik.
Nih lihat tuh.
Tuh, lagi senyum sama siapa?
Kenapa? Itu kan ibu kandungnya Sita, jadi nggak ada.
Iya, aku ngerti. Tapi kan masalahnya Sita masih terlalu kecil untuk tahu tentang Dewi.
Ntar kalau dia nanya kenapa mamanya nggak ada di samping dia.
Dan kenapa mamanya nggak bangun-bangun gimana?
Kasian dia kan?
Ya pokoknya dia tahu kejadian sebenarnya seperti apa.
Maaf, Ndre, bukannya aku sok ngatur atau apa.
Tapi aku merasa sangat kasihan sama Sita.
Aku takut kalau Sita.
Kalau Sita punya harapan yang tinggi.
Kalau Dewi suatu hari nanti bakal bangun lagi.
Tapi kalau ternyata enggak,
Aku takut dia bakalan kecewa.
Dan dia pasti akan sedih sekali.
Iya, kalau menurut Mama, apa yang diucapin Lila itu benar juga.
Kamu lihat Sita sekarang itu.
Begitu ceria, ya kan?
Kamu gak mau kan berubah?
Sita menjadi anak yang sedih dan pemurung.
Gara-gara dia tahu keadaan mamanya yang sebenarnya.
Lagian kalau nanti Dewi sudah sadar.
Sita juga pasti akan mengenal mamahnya kok.
Jadi kita semua harus sabar.
Menunggu saat itu tiba.
Ya.
Dewi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku berpikir lama sekali.
Aku mikirin kamu, Sita, dan juga tentang diri aku sendiri.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku bingung harus gimana dalam hidup.
Aku.
sampai jumpa lagi
Kamu.
Tapi sekarang aku udah buat keputusan.
sampai jumpa lagi
Aku gak boleh putus.
Aca.
Karena demi Sita.
Aku harus terus melangkah.
Maju.
Nggak boleh seperti ini.
sampai jumpa lagi
Aku akan nunggu kamu di luar sana.
sampai jumpa lagi
Sampai kamu benar-benar pulih.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Dalam waktu yang lama.
sampai jumpa lagi
Aku mungkin gak ke sini.
Karena
Kalau aku di sini.
Susah untuk aku untuk melangkah maju.
Dan aku harap suatu hari nanti kamu akan sadar.
Dan kita akan bahagia seperti dulu.
Berarti sekarang
Langkahku untuk merebut.
Andre dari sisi.
Si Dewi sudah semakin
Dekat.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
Aku
demi semua yang tetap
jangan mem lorsquanya
mohon beri salah satu
berarti sekarang langkah untuk merebut andre dari sisi dewi sudah semakin dekat
Rupanya tindakanku adalah tindakan yang tepat.
Justru sangat tepat untuk tidak menolong kamu, Dewi.
Sus, jadi udah 3 bulan ini ya.
Suaminya Mbak Dewi nggak pernah datang ke sini.
Mana betah coba nungguin istri yang bisanya cuma tiduran terus begini.
Saya permisi dulu ya, Mas.
Masih mikirin Teh Dewi ya, Mas?
Aku cuma kasihan aja sama Dewi, Mai.
Pasti di sana dia juga lagi berusaha.
Tapi kenapa harus selama ini ya?
Kenapa dia juga belum sadar-sadar ya, Maya?
Mas Satria sendiri gimana?
Sampai kapan Mas mau mengharapkan Teh Dewi?
Bukannya sebelum Teh Dewi koma juga.
Harusnya Mas Satria berhenti mengharapkan.
Teh Dewi itu udah menikah, Mas, dengan Mas Andre.
Mas Satria harusnya melanjutkan hidup Mas.
Dan melupakan Teh Dewi.
Dan Maya akan menjadi teman setia Mas Satria.
Dan Maya masih mau menunggu Mas Satria.

Model yang lagi naik.
Ngelepasin pekerjaan.
kamu tuh bener bener aneh ya
Kayak gini. Ya.
Apa-apalah, Sus. Hitung-hitung kan saya sekalian.
Kerja, sekalian juga bisa jagain Mbak Dewi.
Kesian Mbak Dewi sendirian terus, nggak ada yang nengokin dia.
Terus juga gak ada yang jagain dia.
Ya, siapa tahu dengan saya kerja di sini, Mbak Dewi nggak ngerasa kesepian.
Oh ya sudah, kalau gitu saya permisi dulu ya, Mas.
Mbak, aku ganti bunganya dulu ya, biar segar.
Mbak, saya mau keluar dulu ya. Nanti saya balik lagi.
Mbak Dewi cepat sembuh ya, Mbak. Permisi, Mbak.
Semua orang sudah melupakan aku, kecuali Mirza.
Tapi aku akan terus bertahan.
Aku pasti akan sadar kembali suatu saat nanti.
Eh, ya Allah.
Deg-degan, Ma. Dikirain Mama nggak bakalan jemput Sita.
Sita, manggilnya Tante Lila aja ya, jangan Mama.
Gak mau ah, Sita mau manggilnya Mama aja.
Lagian kan Mama Sita udah nggak ada nih.
Nih, emangnya bener ya, Nih?
Katanya kalau Mama Sita itu putri tidur. Kok tidurnya lama banget sih, Nik?
Jangan-jangan Mama Sita nggak bakalan bisa bangun.
Sita, Sita nggak boleh ngomong begitu.
Suatu saat Mama Dewi pasti bangun.
Ya. Kalau gitu selama Mama Dewi belum bangun, boleh nggak Sita manggil Tante Lila itu Mama?

Teman-teman, kita godain yuk.
Pergi, pergi, pergi, pergi ya.
Bandel banget jadi anak.